Dan selanjutnya kita akan segera terhubung dengan Bapak Herman Suherman selaku Bupati Cianjur.
Selamat siang Pak Herman, bisa mendengar suara kami?
Pak Herman, bisa Anda informasikan atau mungkin Anda ceritakan kepada kami seperti apa situasi masyarakat dan juga fasilitas publik, infrastruktur?
Barusan jam 1 lebih 20 menit, saya sedang di mobil, guncangan sangat gede sekali, sangat besar.
Dan saya cepat turun ke jalan melihat warga yang histeris dan juga rumah-rumah banyak yang hancur.
Termasuk pendopo Kabupaten Cianjur juga plafon-plafonnya pada jatuh.
Dan juga gedung Setda juga di dalamnya pada hancur, gitu warga lagi.
Bahkan.
Barusan sampai berita ke saya, ada di depan Sinta, itu terjadi longsor.
Katanya ada mobil yang tertimpa longsor.
Kemudian juga saya pantau ke Cianjur Selatan, khususnya Agrabinta, Cinangbarang, dan Cidaun, kondisi aman.
Karena gempanya kecil, jadi tidak berpotensi tsunami.
Ini terjadinya di sekitar kota Cianjur, ya, besarannya sekitar 5,6 skala Richter.
Jadi sementara kami sedang mendata warga-warga yang terkena musibah.
Hampir rata-rata perabotan rumah tangga pada hancur.
Berarti
itu pak dapat dilaporkan
Ya, berarti Pak Herman, ingin saya konfirmasi kembali bahwa berdasarkan apa yang Bapak lihat atau pantau di lapangan,
Gempa ini paling keras terasa di wilayah kota Cianjurnya sendiri, begitu ya Pak?
Iya, di wilayah Kota Cianjur.
Wilayah Kota Cilegon sangat gede sekali, 5,6 skala Richter.
Kedalaman 10 km kedalamannya.
Ini berada di tengah-tengah kota Cianjur.
Pacet, Cianjur gitu.
Yang sekitar Cugenang, daerah Cugenangan lah gitu.
Lalu Pak Herman, terkait kerusakan seperti yang Anda gambarkan atau Anda ceritakan tadi cukup parah.
Bagaimana kemudian personel yang dikerahkan ini ada berapa untuk bisa membantu proses?
Hari ini petugas kami sedang berkeliling.
Prioritaskan untuk masyarakat yang terkena musibah lebih tinggi.
Seperti tadi di Rumah Makan Cinta, ini ada warga yang mobilnya teruruk oleh longsor.
Kita utamakan dulu.
Sambil yang lain itu mendeteksi warga di masing-masing lokasinya.
Lalu untuk warga yang terdampak, Pak,
Seperti tadi di awal Bapak sempat menyebutkan bahwa ada beberapa rumah warga yang roboh begitu.
Dan juga ada.
untuk sementara kita
Sambil kita menyiapkan kebutuhan-kebutuhan yang diperlukan oleh warga masyarakat.
Untuk warga yang ingin mengungsi, Pak,
Untuk sementara waktu yang terdampak.
Belum bisa prediksi.
Karena kita masih berkeliling ini.
Dan sejauh ini seperti apa?
Yang paling parah berada di wilayah mana saja, Pak?
Kalau menurut informasi ini wilayah Cugenang.
Yang paling parah wilayah Cugenang.
Nah, titiknya itu berada sekitar daerah Cugenang.
Dari kota Cianjur kurang lebih sekitar 5 kilo.
Dari Kota Cianjur.
Ini yang paling besar.
Barusan juga Desa Padaluyu, rumah-rumahnya hampir rata-rata ambruk.
Kepala desa sudah melaporkan ke saya.
Bagaimana situasi di daerah Cigenang sendiri, Pak?
Apakah ada informasi lebih banyak terkait hal ini?
Barusan baru satu kepala desa yang melaporkan ke saya.
Desa Padaluyu ternyata banyak yang ambruk.
Beliau membutuhkan alat berat.
Backhoe untuk membereskan rumah-rumah.
Yang lain masih saya tunggu laporannya.
Apa saja yang dibutuhkan, Pak, kemudian untuk bisa membantu proses evakuasi di wilayah Cugenang ini?
Barusan dari kepala desanya alat berat.
Karena banyak yang longsor, yang jalan-jalan tertutup, gitu, tidak bisa akses gitu.
Oke, apakah aksesnya terputus, Pak?
Maksudnya akses untuk masuk.
Dan juga keluar dari desa Cugenang ini.
Dari Cipanas ke Cianjur sekarang tertutup.
Di depan Sinta.
Terus juga listrik ini pada mati semua.
Halo, Pak Herman, baik.
Berarti untuk akses dari dan menuju desa atau Kecamatan Cugenang di Kabupaten Cianjur ini terputus.
Dan juga di Cipanas, apakah juga terputus juga Pak, seperti apa?
Jadi mobilisasi dari Cianjur ke Cipanas terputus.
Karena Pancinta itu longsor.
Informasinya katanya ada 8 mobil yang tertimpa longsor gitu.
Nah, sekarang kita lagi mengevakuasi dulu itu.
Oke, lalu untuk personel yang diterjunkan ini dari mana saja, Pak?
Untuk bisa kemudian membantu proses evakuasi mobil-mobil yang tertimpa longsor? Kita kerahkan dari
PUTR dan juga BPBD.
Kita kerahkan ke sana alat beratnya.
Pak Herman Suherman, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Ada mungkin yang ingin disampaikan terakhir, Pak?
Halo Pak Herman.
Halo ya, saya mohon untuk warga Cianjur ya, barangkali ada yang melihat TV.
Saya sarankan jangan dulu masuk ke.
Karena barusan juga saya merasakan di Pendopo ada getaran-getaran kecil gitu ya.
Sehingga lebih baik aman kita di luar saja dulu.
Sambil menunggu beberapa jam ke depan.
Kalau situasi sudah aman baru kita bersih-bersih, beres-beres gitu ya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Herman Suherman.
Bupati Cianjur sudah bergabung bersama kami.
Semoga proses evakuasi juga berjalan lancar.
Tentu, tentu Pak. Baik, semoga masyarakat Cianjur dan sekitarnya juga tetap aman dan bisa berkumpul di tempat yang aman untuk saat ini.
Terima kasih, Pak Herman.